Penyerang Bhayangkara FC Ilija Spasojevic resmi menjadi warga negara Indonesia.
Setelah diakui menjadi WNI, Spaso memiliki mimpi besar dapat bergabung dengan tim nasional Indonesia.
Ditemui seusai latihan di Stadion Patriot Bekasi, Spasojevic angkat bicara tentang perubahan statusnya menjadi warga negara Indonesia.
Setelah 7 tahun berada di tanah air, penyerang Bhayangkara FC yang sudah lancar berbahasa Indonesia ini.
Rabu lalu resmi menjadi WNI.
Bagi Spaso, peresmiannya menjadi WNI merupakan hari yang sangat bersejarah.
Jadi WNI merupakan impiannya sejak dulu.
Terlebih, ia telah memiliki istri asal Indonesia dan juga dua anak yang dibesarkan di Indonesia.
Sejak berada di Indonesia pada 2010, Spaso sudah berkeinginan menjadi WNI.
Baginya, Indonesia memberi kenyamanan.
Setelah diakui sebagai WNI, pemain kelahiran Montenegro ini juga memiliki mimpi besar.
Yaitu bergabung dengan timnas Indonesia.
Ia pun mengaku siap.
Jika diajak bergabung.
Spaso berkarir di Indonesia sejak 2011.
Ia sempat memperkuat beberapa klub Indonesia seperti PSM Makassar, Mitra Kukar, dan Persib Bandung.
Spaso juga berperan penting memimpin lini depan Bhayangkara FC.
Selama musim ini ia berhasil mencetak 7 gol dari 12 penampilan.
Erik Kustara, Bekasi.